Ya, terkait hal ini Polda Jawa Barat mengagendakan pemeriksaan terhadap
Petinggi Front Pembela Islam Rizik Sihab hari ini.
Dan sekarang sudah ada koresponden CNN Indonesia Roby Sofwan Amin di Polda Jawa Barat.
Selamat pagi Roby, bisa diceritakan kepada kita apakah agenda pemeriksaan Rizieq untuk hari ini?
Selamat pagi Anissa, Sheryl, dan Andra.
Setelah mangkir pada panggilan pertama hari ini.
Habib Rizieq Shihab, Imam Besar FPI, menghadiri panggilan dari Polda Jawa Barat.
Dan tadi Habib Rizik Sihab sudah hadir pukul 9.15 dengan didampingi oleh tim kuasa hukum.
Dan tidak hanya itu, Rizik Sihab juga dikawal oleh massa dari FPI.
Dan juga terkaitan dengan pemeriksaan hari ini ada masa dari ormas yang kemudian setuju dengan pelapor.
Nah, untuk mengetahui.
Apa saja agenda pemeriksaan hari ini terkait dengan pemeriksaan terlapor Habib Rizik Sihab.
Saya sudah bersama dengan Kombes Yusri Yunus, Kabid Humas Polda Jabar.
Agendanya apa Pak hari ini terkait dengan pemeriksaan Habib Rizieq ini?
Hari ini kita lakukan pemeriksaan ya.
Ini memang panggilan yang kedua, tapi pemeriksaan yang pertama dalam rangka adanya laporan.
Laporan tentang pencemaran nama baik dan penistaan Pancasila.
Yang Oktober lalu tahun 2016 dilaporkan ke Mabes Polri.
Kemudian November dilimpahkan ke Polda Jabar.
Karena memang lokus deliktinya ada di sini.
Sudah ada 10 saksi yang kita periksa.
Termasuk pelapor dan beberapa saksi ahli.
Saksi ahli pidana, saksi ahli dari cyber, dan juga saksi ahli bahasa.
Ada beberapa lagi nanti ada pemeriksaan saksi yang lain.
Ini masih masuk dalam tahap penyelidikan.
Hari ini kita diagendakan untuk pemeriksaan Rizik Sihab di Reskrim Polda Jabar.
Jam 10 tadi sudah dimulai pemeriksaan.
Sekarang dalam rangka sedang berlangsung pemeriksaan itu.
Berkaitan dengan proses pemeriksaan sendiri, Pak.
Ini sudah status dari Habib Rizik sendiri apa?
Terus kemudian dari pemeriksaan-pemeriksaan saksi tentunya.
Apakah mengarah cukup bukti untuk menetapkan Habib Rizieq sebagai tersangka dalam kasus penodaan Pancasila ini?
Ini masih taraf penyelidikan.
Penyelidikan, pemeriksaan terhadap Rizik Sihab.
Hari ini sebagai saksi.
Dari hasil pemeriksaan ini nanti akan kita lengkapi lagi yang lain.
Pemeriksaan saksi-saksi yang lain lagi.
Kemudian akan kita gelarkan.
Nanti tinggal hasil gelar nanti kalau memang masuk dalam unsur maupun alat bukti yang cukup.
Sesuai dengan persangkaan yang ada.
Baru bisa ditingkatkan ke tingkat penyidikan.
Itu yang sekarang.
Pak, berkaitan dengan massa yang saat ini berkumpul di depan Mapolda Jawa Barat.
Ada masa dari Front Pembela Islam.
Ada masa dari ormas juga yang.
Nampaknya ini berseberangan ya mereka.
Nah, apa upaya pengamanan dari pihak Polda Jabar sendiri?
Massa dari FPI memang mengawal Rizik Sihab ya.
Di sini ada jumlah sekitar hampir 3.000 massa.
Kemudian memang ada jadwal agenda juga masyarakat Sunda, Jawa Barat.
Yang memang sejak kemarin selama 2 hari mereka melakukan unjuk rasa.
Ini tersangkut masalah adanya pelaporan penistaan Pancasila.
Yang dilaporkan oleh yang dimasukkan sekarang sebentar di tangan ini.
Adanya mereka masih tidak menerima dengan adanya perkataan.
Satu bahasa Sunda.
Sampurasun yang di waktu di Purwakarta.
Ya, waktu itu diganti menjadi campur racun.
Ini yang mereka menuntut kepada Polda Jabar untuk segera mengusut kasus tersebut.
Nah, ini yang persoalan.
Kekuatan personil kita siapkan.
Dari Brimob, Sabara, dan juga Polrestabes.
Kemudian ada bantuan satu SSK dari TNI.
Ini sementara kita amankan dan kita.
Teknisnya adalah membelah dua mereka.
Supaya jangan terjadi benturan.
Oke, terima kasih Pak Yusri informasinya.
Dan saat ini Imam Besar FPI Habib Rizik Sihab masih menjalani pemeriksaan di Direktorat Reserse Kriminal ini.
Dan belum tahu pemeriksaan ini akan selesai sampai kapan.
Saya akan mengupdate-nya lagi nanti.
Baik, terima kasih banyak Roby Sofwan.